Setelah sempat buron selama beberapa hari,
Akhirnya unit Reskrim Polres Tanjung Balai.
Menangkap pelaku pembakaran fasilitas Poliopjin.
Di Rumah Sakit Umum Daerah atau RSUD Tengku Mansur.
Kota Tanjung Balai.
Peristiwa pembakaran terjadi pada Selasa 15 Maret lalu.
Pelaku berinisial DP ditangkap di rumahnya.
Di Jalan MT Haryono, Kecamatan Datuk.
Bandar Timur Kota Tanjung Balai pada Sabtu malam.
Perempuan berusia 42 tahun ini langsung dibawa.
Ke rumah sakit jiwa di Simalingkar, Medan.
Sementara itu, pihak kepolisian yang ditemui pada Rabu malam.
Mengaku masih akan terus mendalami motif pelaku.
Dewi Eka Palapa yang terduga pelaku pembakaran.
Sedang berada di rumah.
Kemudian kita dengan perangkat lingkungan.
Beserta anggota melakukan pengamanan.
Selanjutnya dibawa ke rumah sakit RSUD Tanjung Balai.
Untuk dilakukan observasi awal.
Dan benar diduga pelaku mengalami depresi atau gangguan jiwa.
Tak hanya sekali, pelaku sebelumnya juga pernah.
Melakukan beberapa aksi yang menghebohkan.
Pelaku bahkan pernah menerobos penjagaan.
Untuk menemui Raja Salman saat berkunjung ke Bali.
Saat diperiksa petugas, pelaku mengaku akan memberikan hadiah.
Sebuah bungkusan berisi laptop.
Dan 500 lembar kertas bertuliskan puisi.
Azhar Effendi Manurung, Tanjung Balai, Sumatera Utara.